Untuk keempat kalinya Presiden Joko Widodo meminta kasus tewasnya Brigadir Yosua untuk diusut tuntas dan juga transparan.
Menurut Jokowi, hal ini penting untuk dilakukan agar tidak menurunkan citra Polri di mata masyarakat.
Sebelumnya Senin 8 Agustus, Presiden Jokowi memanggil Kapolri dan Panglima TNI.
Namun pihak istana tidak menjelaskan terkait arahan dan juga agenda yang dibahas.
Sejak awal saya sampaikan, usut tuntas.
Jangan ragu-ragu, jangan ada yang ditutup-tutupi.
Ungkap kebenaran apa adanya.
Ungkap kebenaran apa adanya.
Sehingga jangan sampai menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap Polri.